Dalam perhelatan resepsi pernikahan Kahiyang Ayu 8 November mendatang.
Hal ini seperti saat pernikahan Gibran Selvi pada Juni 2015.
Markobar manis delapan rasa masih menjadi menu favorit.
Yang akan disajikan pada resepsi di Graha Sababwana.
Di samping itu juga disajikan markobar telur.
Markobar sendiri dimiliki Gibran Rakabuming Raka.
Anak sulung yang menjadi juru bicara keluarga Joko Widodo.
Ia menyebut markobar delapan rasa yang disajikan dalam pernikahan Kahiyang dan Bobby.
Sama dengan yang disajikan saat pernikahan dirinya.
Jumlahnya pun tak jauh berbeda.
Dalam setiap sesi, ada sekitar 250 hingga 300 loyang.
Martabak yang manis, yang 8 rasa sama martabak telur. Kalau yang produk barunya itu?
hanya dia makannya serai kuari lah
Putra sulung Presiden Joko Widodo ini menyampaikan dalam resepsi nanti.
Akan menyiapkan ratusan loyang markobar untuk tamu yang akan dibagikan dalam 5 sesi.
Mulai pagi hingga malam hari.
Dan dimasak langsung di lokasi resepsi sehingga lebih fresh dan terjaga kehangatannya.
Selain markobar manis dan telur,
Juga dihidangkan makanan pendamping lainnya yang juga dibuatnya sendiri.
Makanan ini seperti serabi dan ledre.
Sedangkan untuk minuman disiapkan menu tradisional.
Seperti beras kencur, gula asam, es puter, rujak dengan es dawet.
Serta minuman khas Solo lainnya.